Berusaha untuk nenangin diri gue pergi dengan adik lo.
Gue pikir masalah akan selesai.
Semuanya makin hancur, semua makin berantakan.
Gue belum selesai ngomong.
Lu yang diam.
Saya minta selesaiin semua ini sekarang.
Lo kenapa marah-marah sama gue?
Lu ya enggak.
Lu pengantin baru, kerjaan lu ribut aja.
Apaan sih Roy?
Lagi banyak masalah gue.
Lu dalam keadaan mabuk kayak gini lu pulang.
Nyampe rumah nggak lo?
Nyampe rumah sakit iya.
Nyetir yang benar.
Apaan sih?
Apaan sih?
Lama banget sih.
Lo lewatin dia susah amat.
Tapi ini orang lama banget di tengah lagi.
Ya udah lu injak aja gasnya.
Perlu gue bantu?
Sini gue bantu.
Gua kagak mabok.
Gua kagak mabok.
Udah, jangan ribut.
Aku
lo mau kemana
lo mau kemana
lo mau kemana
Aku.
Aku.
lo mau kemana
lo mau kemana
lo mau kemana
Aku.
lo mau kemana
lo mau kemana
lo mau kemana
lo mau kemana
lo mau kemana
lo mau kemana
lo mau kemana
lo mau kemana
lo mau kemana
lo mau kemana
Aku.
lo mau kemana
Rai.
lo mau kemana
Tenang.
lo mau kemana
Aku
Gue.
Bunuh orang.
Gue gak mau di penjara.
Lepasin, Pak, saya nggak salah, Pak.
Saya nggak mau di penjara, Pak.
Yang nyetir bukan saya, Pak, tapi Roy, Pak.
Eh, pengecut! Diam, lu pasti bayar orang.
Lo denger ya?
Gue keluar penjara.
Roy nggak sepenuhnya salah.
Roy jadi menabrak orang itu.
Karena dia merebut setir.
Dan saya lakukan ini untuk melindungi keluarga.
karena aku harus tam estado
Kenapa dari kemarin?
Erlangga Permadi.
Ya Pak, ini saya di taksi Pak, menuju kantor. Oh iya Pak, saya udah dapat info tentang.
Inisial EP, Pak. Saya juga udah tahu, Ren. Erlangga Permadi. Saya ada tugas buat kamu. Kamu gak usah pergi ke kantor.
Sekarang kamu pergi ke kantor polisi.
Aldebaran Alfahri.
Baru beberapa jam gak ketemu sama suami. Kangen. Gak usah drama kalian.
Lepasin istri saya.
Dia nggak tahu apa-apa.
Dia nggak tahu apa-apa.
Itu artinya lo masih ingat 8 tahun yang lalu.
Lo gak mungkin lupa kejadian itu, Al.
Terus apa hubungannya sama istri saya?
Pria sejati dia nggak akan menyakiti wanita.
Tujuan gue bukan untuk nyakitin dia.
Gue akan balas dendam sama
Silahkan balas dendam sama saya, silakan.
Ini tempat gua, Al.
Lo gak punya power di sini.
Di sini nggak ada hakim, nggak ada jaksa, nggak ada saksi yang bisa lu bayar.
Lo lupa di mana lo berpijak sekarang.
Jangan sampai Angga menyebut nama Roy di depan Andin.
Fahri. Lo udah jeblosin gue ke dalam penjara.
Yang nyetir mobil bukan gue, tapi adik lu.
Mas Al dulu menjebloskan orang ini ke penjara demi adiknya.
Lo tau apa?
Gue cinta banget sama dia.
Dia segalanya bagi gua.
Gue sempat ada salah paham sama dia.
Gue lepas kendali.
Tapi semua itu juga karena.
Gue emang sempat mabok.
Gue berusaha untuk nenangin diri gue pergi dengan adik lo.
Gue pikir masalah akan selesai.
Semuanya makin hancur.
Semua makin berantakan.
Gue belum selesai ngomong.
Lu yang diam.
Saya minta selesaiin semua ini sekarang.
Asal lo tau.
Selama gue di penjara.
Setiap hari dia minum obat tidur.
Dan sampai suatu saat.
Dia nggak bisa bertahan.
Dia pergi untuk selamanya, dia meninggal.
Dan itu semua karena lo.
Udah ngambil seseorang yang paling berarti dari kehidupan gua.
Oh, satu lagi.
Bunga yang gue kirim ke lo.
Itu bunga kesukaan Pak.
Los.

Dia. Anda juga harus ingat. Anda juga salah. Anda mabuk.

oke kamu juga knows adaweet breadth
Diam. Lepasin. Diam.
Lepaskan istri saya!
Gue bilang lu nyerah sekarang.